Dalam olahraga, sportivitas adalah nyawa, keberanian adalah tenaga.
Dan kompetisi adalah motivasi yang menjadi kunci untuk mengukir prestasi.
Saya Anita Mae untuk CNN Indonesia.